Pada masa PSBB transisi, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan memantau pusat perbelanjaan di Jakarta Utara.
Ada sejumlah protokol kesehatan yang harus diikuti oleh pengunjung saat berbelanja.
Anies pun mengatakan akan menutup pusat perbelanjaan yang lalai dan menerima pengunjung lebih dari 50%.
Memasuki masa terakhir PSBB, ada sejumlah pusat perbelanjaan yang mulai membuka.
Salah satunya Emperium Pulit Mall yang kemudian sebelum kita masuk kita harus mengikuti tahapan-tahapan atau protokol kesehatan untuk pencegahan COVID.
Dimulai dari cuci tangan.
Setelah kemudian melakukan cuci tangan, kita pakai masker sudah pasti, dan kita juga harus dicek suhu tubuhnya.
Selain sudah melakukan cuci tangan, pengecekan suhu tubuh, yang perlu diperhatikan ialah ada sejumlah marka.
Yang ditetapkan oleh pihak pengelola agar kemudian jaga jarak atau physical distancing tetap dilakukan oleh sejumlah pengunjung.
Ada kapasitas yang ditetapkan, yakni sekitar 50% maksimal untuk satu pusat perbelanjaan.
Jika tidak, Gubernur DKI Jakarta tidak akan segan untuk menutup pusat perbelanjaan tersebut.
Dihitung jumlahnya. Dan kami akan mengawasi para pengelola.
Ambang batas jumlah pengunjung terlewati akan ditegur.
Bila ditegur dua kali tetap dilanggar, maka akan ditutup sementara sampai nanti detailnya diatur supaya ada pengendalian yang baik.
Tidak hanya pusat perbelanjaan, tapi kemudian untuk para konsumen atau para warga yang berkunjung ke pusat perbelanjaan.
Juga harus tetap menggunakan masker atau tidak didenda.